Kita beralih ke kasus penyebaran ujaran kebencian yang menimpa musisi Ahmad Dhani.
Ahmad Dhani ini akhirnya selesai menjalani pemeriksaan sebagai tersangka di Polres Jakarta Selatan.
Dalam pemeriksaan kali ini, suami dari Mulan Jameela itu tidak ditahan dan diperbolehkan untuk pulang.
Diperiksa sejak Kamis kemarin, Dhani yang didampingi istri dan tim kuasa hukumnya keluar dari ruang pemeriksaan di Polres Metro Jakarta Selatan pada Jumat siang.
Ia selesai diperiksa sebagai tersangka atas kasus dugaan ujaran kebencian di akun media sosial.
Setelah hampir 24 jam lebih menjalani pemeriksaan, Dhani tidak ditahan dan diperbolehkan untuk pulang.
Menurut kuasa hukumnya, pemeriksaan Dhani kali ini tidak banyak yang berubah.
Seperti kliennya diperiksa saat masih berstatus sebagai seorang saksi.
Ahmad Dhani dinilai menyebarkan cuitan yang bernada, menghasut dan penuh kebencian melalui akun Twitter miliknya.
Dan dianggap melanggar pasal 28 ayat 2 junto pasal 45 ayat 2 tentang ITE. Pemeriksaan sudah selesai, ada 27 pertanyaan, tadi tambah juga dengan beberapa kelengkapan-kelengkapan administrasi. Jadi sebenarnya semua ini.

Menunggu apa pun hasil keputusan daripada penyidik nantinya.